Buntut dari tewasnya Ali Kogoya pada Minggu 3 April, kelompok bersenjata terus melakukan teror dengan membakar 16 rumah dan mes pekerja serta rumah masyarakat sipil.
Kapolda Papua mengungkap meski tidak ada korban jiwa, situasi di Distrik Ilaga Kabupaten Puncak belum aman.
Sejak Senin hingga Rabu, anggota kelompok bersenjata di wilayah Ilaga terus melakukan teror dengan melakukan pembakaran rumah dan kontak senjata dengan aparat TNI Polri.
Hampir seluruh warga kini telah mengungsi ke Polres Puncak dan kantor pemerintahan Kabupaten Ilaga di Distrik Ilaga.
Kapolda Papua Irjen Pol Matius D. Fakhiri pada Kamis malam di Jayapura mengaku hingga saat ini aparat masih melakukan pengamanan.
Dekat dengan lokasi kebakaran, sehingga ini membutuhkan ekstra untuk bagaimana menanganinya.
Sehingga memang kita akhirnya.
Ada 16 rumah yang bersampingan itu terbakar semua.
Dan tentunya ini mengambil langkah-langkah ekstra hati-hati oleh aparat yang ada di puncak, karena kami minta untuk jangan sampai lengah dampak daripada pembakaran itu.
Dan hari ini ya alhamdulillah bisa tertangani dengan baik.
Situasi lumayan kondusif, namun masih tetap dengan kewaspadaan penuh.